Evakuasi minibus yang tercebur ke laut di Pelabuhan Dermaga Panarukan Situbondo berjalan dramatis Selasa petang.
Warga yang panik langsung berusaha menyelamatkan penumpang mobil yang tercebur ke laut dengan posisi terbalik.
Akhirnya, satu persatu penumpang berhasil keluar dengan selamat setelah mobil berhasil dibalik oleh warga.
Menurut keterangan sejumlah saksi, sopir mobil tancap gas menuju bibir laut usai membanting setir saat berusaha menghindari warga.
Saat berusaha menginjak rem, sang sopir justru menginjak pedal gas hingga mobil tercebur ke laut.
Ke kanan langsung nyemplung gitu aja yang aku tahu ceritanya dari anaknya. Oh, menghindar, Pak ya. Pas evakuasinya lama ya, sempat lama evakuasinya ke atas. Kenapa? Iya, mungkin. Dari kejadian tadi saya tanya sama kepolisian kurang lebih dari jam 5.30 sampai sekarang. Sore. Itu mau ngapain, Pak? Jalan-jalan.
Dibutuhkan waktu 3 jam untuk mengangkat bangkai mobil ke atas dermaga.
Sebuah mobil tangki air BPBD pun turut dikerahkan untuk menarik mobil.
Kecelakaan maut terjadi di jalur Cadas Pangeran Sumedang, Jawa Barat.
Sebuah sepeda motor terlibat kecelakaan adu banteng dengan sebuah kendaraan truk pengangkut pupuk dari arah berlawanan Selasa sore.
Pengendara motor langsung tewas di lokasi kejadian.
Menurut keterangan saksi, kejadian berlangsung cepat dan terdengar suara dentuman yang keras di lokasi kejadian.
Diduga motor melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Bandung dan menabrak truk tersebut.
Ya ngedenger suaranya aja, kayak gitu pasti dia ternyata motornya yang naik ke pembatas jalan.
Oh, motornya sampai naik.
Terus pengendara motornya gimana teh kelihatannya?
Dikira tuh masih biasa aja, pas nanya ke yang lihat, udah mati kayaknya.
Petugas laka lantas yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Jasad korban langsung dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan tindakan lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.